Laki-laki mah. Emansipasi, perempuan juga boleh jadi James Bond.
Mau jadi James Bond? Apa ibu kita Kartini? Udah, jangan banyak nanya.
Kita udah waktunya berangkat, biar nggak terlambat.
Kamu berdua ke sekolah.
Mamah ibu kita Kartini yang jadi James Bond.
Lu gue ajak ke sini buat olahraga, bukan buat joget.

Kamu merasa gak berbakat.
Sisanya kerja keras.
Kamu batal mau jadi copet?
Kamu dipaksa Saeb?
Kenapa kamu balik lagi?
Padahal kamu udah pergi dari dia.
Bos saya punya foto aku.
Kalau aku keluar, foto aku mau dicetak.
Diperbanyak, dikasih tulisan awas copet.
Di tiang-tiang listrik.
Saya ikut kamu ketemu Saeb.
Kak Ubed gak usah ikut campur urusan aku.
Pokoknya sekarang, ke mana gue pergi,
Gue gak mau lo ketemu lagi, bergaul lagi.
Sama orang-orang yang kerjanya.
Kita nggak ke kampus.
Nggak kemodar.
Bos punya tempat baru.
Bos ngirim ke saya juga.
Saya sudah kirim pesan ke semua.
Segera merapat, Bos.
Deden sama Lea sudah sama saya.
Rosa nggak tahu di mana.
Kamu ingat saya pernah bilang mau ngenalin kamu ke Asep Kolor?
Dia tadi nanyain.
Katanya mau ngenalin saya sama temennya.
Aduh, kirain ada apa.
Menantu saya baru kerja sehari sudah dipecat.
Ada yang ngasih tahu ke HRD?
Kalau dia dulunya copet.
Terus masuk penjara.
Lantas ayeuna manehna jadi pengangguran deui.
Makanya saya dari dulu udah minta.
Alasannya masih cinta.
Buat apa cinta sama orang yang kayak gitu?
Aku jemput kamu ya.
Tapi aku lagi di jalan.
Gak di rumah.
Kalau mau jemput ke arah Braga aja.
Di sebelah mananya?
Nanti aku tunggu di deket yang jual lukisan.
Aku jalan sekarang ya.
Paling setengah jam.
langsung membentuk barisan
Langsung membentuk barisan.
Bubun nggak ada, Bos.
Kalau lengkap harusnya lima.
Gue kira lu gak bakal dateng.
Bun Bun tidak akan saya lepaskan begitu saja.
Tapi karena situasi dan kondisi yang sedemikian rupa.
Tersangkut peristiwa yang terjadi kemarin.
Untuk sementara Bun Bun kita anggap dalam keadaan antara ada dan tiada.
Masih menjadi bagian dari kita.
Tapi karena satu dan lain hal.
Tidak bisa hadir di sini.
Di markas operasi darurat 2 pinggir kali.
Maka akan menjadi modar dua kali.
Apakah bisa dimengerti?
Kita mau ketemuan di mana?
Tadinya kita bisa ketemu.
Tapi barusan baru aja Dara kehilangan tasnya.
Jadinya nggak jadi.
Gak jadi lagi mau ngajak Dara ketemuan sama kamu?
Untuk menjaga kerahasiaan keberadaan Academy of Bandung Copet.
Maka akan menjadi ABC.
Serta menjaga kerahasiaan manajemen aksi bergerak cepat.
Maka akan menjadi ABC juga.
Karena kemarin kakaknya Bun Bun berhasil menemukan lokasi modar satu.
Bisa juga orang lain atau pihak lain.
Termasuk polisi juga akan tahu.
Sekarang kita berada di sini.
Kalau nggak kesel gara-gara lu nggak gue beliin bakpao.
Muka lu jangan begitu.
Bocornya lokasi markas operasi darurat yang sekarang.
Kita sebut sebagai modar satu.
Itu akibat ulah pengkhianatan orang dalam.
Saya sudah curiga siapa orangnya.
Tapi saya tidak akan menuduh.
Menunggu yang bersangkutan mengaku secara jantan.
Boleh tanya, Bos?
Koleo sama Rosa nggak curiga?
Kenapa kamu berpikiran dan bertanya seperti itu?
Kan yang bisa mengaku secara jantan cuma saya sama Arman.
Mau aku antar ke kantor polisi?
Ya, tapi buat apa?
Supaya polisi tahu ada maling berkeliaran di jalan kota Bandung.
Terus kamu juga perlu surat keterangan kehilangan.
Buat ganti KTP sama kartu ATM yang ada di dompet.
Dan dompetnya ada di tas kamu yang hilang.
coba katakan prosik brains sosial